Apa udah di dalam sana?
udah jalan lagi
nggak akan ada jalan lagi keluar
Aku
ikut foto ibu saya satu satunya
ikut foto ibu saya satu satunya
ikut foto ibu saya satu satunya
Tolong kau berikan ini.
Berikan ini kepada istri saya.
Kau harus berjanji.
Kau harus mencari istri saya.
Kalau saya sangat menyayangi istri saya sendiri.
kau harus mencari istri saya
Dah, saya tidak akan.
Mereka. Perempuan itu. Kenapa perempuan itu ada lagi di mimpi saya?
Kenapa foto itu ada pada mereka?
Padahal udah Sam kan bilang.
Apa udah di dalam sana?

Kamu memang bisa diandalkan.
Hati-hati. Jangan sampai.
Siap, Bos. Saya akan kirim fotonya sekarang.
Sepertinya dia butuh sedikit.
Tadi tuh aku teleponan.
Terus aku ngobrol sama temannya Risa.
Itu yang ada di rumahnya lagi nginep sana.
Katanya ada yang mengganggu mereka.
Kagum mereka. Kenapa?
Iya, tadi tuh pas lagi nelpon, Risa tuh bilang.
Barang-barang di rumah tuh pada.
Gerak semua sendiri kayak gitu.
Terus Rizanya jadi takut.
Udah gitu pas tadi aku teleponan.
Terus pas aku mau nelfon lagi.
Itu gak bisa dihubungin lagi, Bang.
Untungnya tadi Kay itu nelfon aku.
Terus dia bilang dia gak apa-apa.
Tapi tetap aja aku tuh gak percaya, Bang.
Pasti aku tuh takut.
Sudah, sudah, sudah.
Kamu tenang ya.
Semuanya akan baik-baik saja.
Enggak, Bang. Aku tuh mau pulang besok.
Aku mau pulang besok.
Dengerin abang.
Kamu gak usah panik.
Kamu jangan ambil keputusan buru-buru.
Kamu harus tenang, sayang.
Kita sudah diberikan mandat.
Dari kampus kita untuk mengharumkan nama kampus kita di Malaysia ini.
Ya, tapi tetap percuma aja kalau kita di sini.
Tapi kita nggak tenang mikirin anak kita di sana, Bang.
Sekarang gini aja.
Kita ambil jalan tengah-tengah.
Abang ada teman, teman dekat.
Dan Abang akan minta tolong sama dia untuk ke rumah.
Dan jagain si Kay.
Sekarang nanti kamu istirahat.
Kamu jangan terlalu pikirin masalah di rumah.
Abang ke depan dulu ya.
Untuk ambil handphone dan telepon teman abang.
Kalau saja dia tahu.
Aku curi-curi gambar dia tanpa dia sadar.
Pasti dia sudah marah-marah sama aku.
Aku.
Tadinya itu aku pikir semua cewek cantik yang di Jakarta ini pakai lipstick.
Sekar, kau sudah mematahkan teoriku.
Kau cantik tanpa pakai lipstick.
kau sudah mematahkan teori ku
kau sudah mematahkan teori ku
kau sudah mematahkan teori ku